Liatin kalau airnya udah mendidih, tolong dimatiin. Takut kebakaran aja. Gitu. Raka, makasih, aku tuh nggak enak sekali sama kamu loh. Itu bapak pakai nuduh kamu yang enggak-enggak lagi. Maaf ya, Raka. Ya nggak apa-apa, itu kan bukan salah kamu. Iya, ya kamu tuh harusnya nggak nyalain diri kamu.
Yang penting sekarang kan kita tahu keadaan sebenarnya.
Kamu tuh nggak hamil, kamu masih perawan.
Itu yang penting sebenarnya.
Yaudah, kalau gitu aku balik dulu ya.
Akhirnya pengganggu satu itu udah pulang.
Gue bisa berduaan lagi sama Ayah.
Eh, udah malam ini banyak angin.
Sini masuk dulu yuk.
sini masuk dulu
eh mari sini
sini duduk sini
Anak sialan itu udah pulang.
Kok kasar sekali sih, dia kan punya nama.
Dia aja suka galak sama bapak.
Ya janganlah, Pak. Ah.
Udah kamu istirahat dulu aja ya.
Kok masih di sini?
Saya mau nemenin ayah, Pak.
Jadi kalau ayah perlu apa-apa nggak usah manggil bapak lagi gitu.
Bapak kan banyak urusan.
Jadi biar saya yang gantiin sebentar di sini.
Duitnya pasti segudang.
Kalau dia ada di sini terus.
Pasti dia bakal ngurusin ayah.
Dan aku juga bakal enak.
Aku juga bakal kecipratan.
Boleh, boleh, Pak. Boleh, Pak. Boleh, boleh. Baik banget nih Bapak ya. Jagain, ya. Jadi, Pak. Sini aja.
Datang.

Ayo.
jadi kok tidak pernah buka ini
Itu paling-paling.
Saya beneran hamil?
Di sana nggak di sini heboh juga nih ya.
Ini cuma masuk angin.
Mama percaya kok.
Kalau kamu gak akan berbuat yang sejauh itu.
Masa kamu gak malu sih?
Sama si itu.
Udah tukar cincin tahu.
Siapa tuh yang mukanya jebew-jebew.
Nek kok gak mau ngertiin aku banget sih?
Kan aku udah bilang.
Saat ini aku nggak mau.
Berhubungan sama siapa pun.
Airnya kok anget ya?
Perasaan aku belum masak air.
Aku masak airnya.
lebih enak kalau beli lebih enak
Ya, diminum deh.
Ada bubur buat kamu.
Aku suapin ya.
Kamu beli di mana buburnya, Satria?
Aku bikin, Ayah.
Jadi aku cari di sekitar sini.
Nggak ada yang jual bubur.
Jadi aku bikin aja buat kamu.
Rasanya enak ya.
Ini kamu yang masak?
Iya, aku yang masak.
Enggak lah, ya nggak apa-apa.
Nih aku suapin.
Nih, cowok yang kayak gini nih.
Yang pantas jadi suami.
Apaan sih, Pak?
Kok ngomongnya begitu sih?
Pakai malu-malu segala ayah.
Kalau Bapak jadi perempuan.
Udah Bapak sabet nih.
Laki-laki kayak gini dari kemarin-kemarin.
Dengan tanpa ragu-ragu.
Kalau kaya udah pasti dia kaya.
Jadi nanti kamu nggak bakalan kekurangan duit.
Dan selalu diladenin.
Bapak tuh apa sih, Pak?
Emang ayah perempuan apa sih?
Udah, ya nggak apa-apa.
Aku nggak marah.
Biasa kalau cuma.
Saya mau ngomong sebentar, Pak.
Di luar, Pak.
Sebentar, Pak ya.
Kita ngomong luar sebentar, Pak ya.
Sebentar aja di luar ayah.
Sebentar ya.
Itu anak pengen sembuh apa enggak? Hah?
Jangan ditongkrongin terus dong.
Ini kan bapaknya.
Suka-suka saya dong.
Mau ditongkrongin kek? Mau apa kek?
Abah nggak kasihan sama anak sendiri, Abah?
Kalau sampai dia tahu.
Lu pernah bikin ulah di LSM gua.
Makanya dia.
Tambah parah sakitnya ntar, ngerti nggak?
Tapi biarpun dia kurang ajar.
Yang penting aku tahu.
Kalau dia benar-benar kesengsem sama ayah.
Gak apa-apa dia kurang ajar, gak apa-apa.
Aku harus dorong dia.
Supaya dia cepat-cepat kawin sama si Ayah.
Kalau dia kawin sama si ayah kan?
Hidup aku gak akan susah-susah lagi.
Harus didorong kawin.
Tunggu tanggal mainnya.
Aku bilangin di dapur.
Kompornya liatin kalau airnya udah mendidih.
Takut kebakaran aja.
Sini, makannya udah.
Suapin dikit lagi ya.
Dikit aja lagi ya, sedikit.
Nggak usah, Sat.
Aku bisa sendiri.
Jangan gitu dong.
Kalau nggak ada yang jagain kamu,
Terus nggak ada yang bantuin kamu di sini.
Aku sebenarnya kurang yakin sama bapak kamu itu.
Tapi aku kan.
Aku nggak pantas diladeni sama kamu, Satria.
Loh, nggak pantas gimana ya?
Kan aku juga manusia, kamu juga manusia, Kus.
Nggak pantasnya di mana coba?
Perasaan waktu Ayah sama Raka tadi.
Kok ayah bisa ketawa-ketawa ya?
Wah, harusnya kalau sama aku.
Juga ayah harus ketawa nih.
Aku ceritain aja tuh.
Yang kemarin Agung ceritain ke aku.
Siapa tahu ayah bisa ketawa.
Terus nggak canggung lagi deh sama aku.
Aku punya cerita nih, bagus banget.
Mau denger nggak?
Aku baru dapat cerita dari Agung, ya.
Tahun 1921 ya.
Khusus untuk atlet-atlet memanah.
Dari kampung kamu itu.
Pakai belangkon ya.
Diambil anak panahnya, ditembak.
Dikeker dulu nih.
Nancep di jidatnya juri.
Dia juga bingung kan karena agak medok.
Bapak Juri kenapa itu ya?
Kok jidatnya jadi kena anak panah saya?
Terus dia buka belangkonnya.
I am sorry ya Bapak ya.
Nggak lucu ya cerita aku ya.
Aku nggak ngerti ceritanya, Satria.
Kenapa ayah nggak bisa ketawa ya sama aku?
Kayak waktu dia sama Raka tadi.
Apa kita benar-benar udah nggak bisa balik lagi ya?
Kayak dulu bisa deket gitu. Aduh.
Kamu udah makan kan?
Sekarang mau apa lagi?
Mau aku ceritain yang lain atau?
Mau bacain majalah atau apa?
Aku nggak mau apa-apa kok.
Udah kamu pulang Gi Satria.
Aku mau istirahat sendiri.
Oke, aku pulang ya.
Kamu juga istirahat, kamu cepat sembuh ya.